Pendaftaran uji klinis tahap 3 vaksin COVID-19 di Kota Bandung sudah dibuka sejak hari Senin 27 Juli 2020.
Enam lokasi dipilih sebagai tempat uji klinis dan peserta yang ikut serta dalam uji klinis tahap 3 ini harus sesuai dengan kriteria yang sudah ditentukan.
Uji klinis tahap 3 vaksin COVID-19 yang dilakukan oleh Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran dengan Bio Farma dilakukan di 6 lokasi di Kota Bandung.
Dua di antaranya dekat dengan kampus Unpad, sementara empat lokasi lain berada di Puskesmas Dago, Sukapakir, Ciumbuleuit, dan Puskesmas Garuda.
Sementara untuk pendaftaran peserta uji klinis akan dibuka hingga tanggal 31 Agustus 2020.
Syarat utama untuk menjadi peserta uji klinis adalah sehat, adalah berusia 18 tahun hingga 59 tahun dan berdomisili di Bandung, Jawa Barat.